Sementara deklarasi perpanjangan masa jabatan presiden bukan berasal dari pihak pemerintah.
Hal ini disampaikan oleh staf khusus Menteri Sekretaris Negara.
Faldo Maldini melalui rekaman video yang dibagikan kepada wartawan.
Faldo meminta pemerintah tidak diseret-seret dalam tuduhan transaksi politik.
Terkait dengan usulan pemilu 2024 yang diharapkan ditunda.
Ia menyatakan tidak ada transaksi politik di balik wacana penundaan pemilu tersebut.
Deklarasi dukungan terhadap usulan penundaan pemilu 2024 merupakan aspirasi dari partai politik.
Faldo menyebut pemerintah tidak tahu menahu soal rencana itu dan hanya menampung aspirasi dari masyarakat luas.
Pemerintah hari ini sedang fokus untuk bangkit dari COVID-19.
Ini adalah badai yang dirasakan oleh semua lapisan masyarakat.
Pemerintah fokus memulihkan kesehatan, memulihkan ekonomi.
Membuka lapangan kerja yang sebanyak-banyaknya yang berkualitas untuk masyarakat.
Sekali lagi, fokus pemerintah hari ini adalah itu, bukan yang lain-lain.
Kalau ada yang mengait-ngaitkan pemerintah dalam memobilisasi deklarasi.
Menggerakkan elit-elit partai politik, kami tegaskan bahwa pekerjaan pemerintah saat ini sangat banyak.
Tidak ada waktu untuk hal tersebut.